Tiga biker asal Indonesia akan mengikuti gelaran Rally Motor Adventure Internasional bertajuk Rimba Raid Taman Negara 2022 di Malaysia pada 23 sampai 25 September nanti.
Dua biker akan mewakili Rimba Ray Team Indonesia, yakni Rial Hamzah dan Adet Riono.
Sementara Tajul Arifin akan mewakili tim CRF Rally Indonesia.
Ketiganya akan berlomba bersama 250 biker lainnya yang datang dari negara-negara di kawasan Asia, Eropa, Kanada hingga Selandia Baru.
Para peserta harus menaklukkan lintasan ekstrim sekitar 220 km yang berada di lingkungan alami hutan hujan tertua di dunia di kawasan Pahang.
Rimba Ray Taman Negara Malaysia 2022 adalah kompetisi rally sepeda motor yang digelar di negeri jiran sejak tahun 2005.
Yang telah diikuti ribuan peserta.
Lebih dari 30 negara.
Presiden CRF Rally Indonesia Tajul Arifin bertekad naik podium.
Meski baru pertama kali mengikuti ajang ini, ia juga ingin mempromosikan Indonesia sebagai destinasi bagi pecinta motor adventure.
Sementara Rial Hamzah ingin bisa menyelesaikan perlombaan hingga garis finish.
Saya mengikuti event Rimba Raid di Malaysia ini adalah pertama kompetisi. Itu.
Dan kedua adalah bahwa
Saya ingin bersilaturahmi dengan para rider-rider Malaysia dan khususnya dan lebih luas lagi dengan rider-rider seluruh dunia yang akan mengikuti event Rimba Ride kali ini.
Saya akan hadir di event Rimba Raid kali ini untuk melihat langsung tentang jalannya pertandingan dan bisa nggak event ini kita buat di Indonesia.
Dan itu poin penting buat saya.
Harapan saya untuk ikut event Rimba ini adalah tentu saja untuk memberikan hasil yang terbaik ya.
Terlepas itu podium.
Yang penting target saya harus bisa finish.
Podium adalah bonus dan yang terpenting adalah bisa membawa nama Indonesia dalam event-event rally ke depannya.